Aduh, ayo deh pada diminum ya. Maaf, cuma ada air teh aja. Makasih ya Mpok Soimah, jadi ngerepotin. Nggak apa.
Ayo silahkan diminum ya. Mohon maaf nih Bang Sobari kalau kedatangan Anda sekeluarga jadi.
Mengganggu. Ya ilah, Pak Ustadz kagak usah minta maaf segala. Justru saya yang daripada kagak bisa-bisa.
Seharian kita puasa. Kayak orang-orang yang di jalanan sono dia dapat makan apa kagak.
Tapi Be, lihat no si Lela. Dia aja kelihatannya kagak nafsu makan. Ngelirik aja kagak.
Babe, denger ya. Kayaknya si Lela itu udah bosen makanan kayak gini. Dia itu maunya ayam bakar.
Kayak kemarin. Eh, ini maunya si Lela, apa lo? Ya elah, Babe. Kalau si Lela makan ayam bakar,
Babe ini pada montok. Kagak ngaruh kali Atike.
Be, Lela ke kamar aja ya. Lela lagi nggak lapar. Lela tunggu. Lela tungguin. Gue udah perlu ngomong sama lu, Lela tunggu, weh. Waduh.

eh lela tunggu
eh lela ditungguin

Pakai sepat. Enak sambal. Akan.

Ela, Ela.
eh enak sambal
akannya kita asyik

Lu tuh jangan suka nahan-nahan lapar.
Di ujung ujungnya lu sakit lagi.
Babe yang bisa berabe.
Gak apa-apa kok, Be.
Kebetulan Lela lagi gak lapar aja.
Aduh, Lela, udah dong.
Selesai patah hatinya ye.
Lagian lu ngapain sih mikirin si Jamal?
Si Jamal itu kagak cocok lu pikirin.
Itu si Jamal udah miskin.
Kagak penting, you know.
Lu kalau ngomong jangan sembarangan aja.
Lu kagak bisa mikirin apa perasaan adek lu.
Habisnya babe.
Ayah tuh kagak terima kalau Lela digituin sama si Jamal.
Lu tuh mestinya ya.
Ucapin terima kasih sama gue.
Tadi pan Atika main ke rumah Umi Maryam.
Terus di sono Atika ketemu sama si Jamal.
Udah abis deh pokoknya ayah labrak.
Ayo maki-maki tuh orang.
Astagfirullahaladzim, Kak Tika.
Lu tuh udah bikin malu babe sama adek lo. Hah?
Kerjaan lu tuh cari gare-gare aja sama orang.
Bang Jamal kan gak salah apa-apa.
Aduh, Lela, please deh.
Kagak salah gimana maksud lo?
Lu sampai masuk rumah sakit kok.
Nah, gue sebagai kakak kagak terima dong adek gue digituin.
Lagian nih, gue kagak mau ya harga diri keluarga gue ini diinjek-injek.
Eh, justru untuk, ah.
Lu bikin nilai keluarga kita jelek.
Kurang dikasih pendidikan yang baik sama orang tua lo.
Lu ngerti kagak?
Itu kayaknya suara Ustadz Zakaria.
Ini kalau Ustadz Jakaria datang kemari lantaran kelakuan lu yang tadi siang.
Lu gua kerek di depan pintu.
Emangnya Atika bendera pakai dikerek segala.
Nyaut aja lu.
Bilangin orang tua.
Abi, apakah gak ada orang yang di dalam?
Tapi lampunya nyala semua, Mi.
Mungkin aja Pak Sobari itu lagi di kamar mandi.
Ya udah, Tika aja yang bukain pintu ya.
Terusan bisa tambah runyem kalau lu yang ngadepin.
Udah, pokoknya lu diem-diem aja di sini.
Ayo deh masuk deh.
Makasih ya Mpok Soimah, jadi ngerepotin.
Mohon maaf nih Bang Sobari.
Kalau kedatangan anda sekeluarga jadi mengganggu.
Pak Ustadz kagak usah minta maaf segala.
Justru saya yang minta maaf.
Lantaran perilaku anak saya Atika sama Jamal.
Itu emang begitu, Pak Ustadz.
Kalau lagi marah, emosinya kagak bisa ditahan.
Emang apa yang dilakuin Atika sama si Jamal, Pak Sobari?
Kok aneh kagak tahu?
Ya, si Atike tuh udah bikin ulah.
Dia bilang begitu gara-gara.
Bang Sobari udah.
Gak usah dibahas.
Lagi pula juga udah lalu.
Dan ayah yakin niat Atika itu baik.
Setuju tuh, Mi.
Yang lalu biarlah berlalu.
Gak usah dibahas-bahas lagi.
Ke niat kedatangan kita ke sini.
Rencana ta'arufnya si Jamal sama.
Si Laila yang kagak jadi itu.
Ane sekeluarga nih Bang Sobari.
Mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Karena sampai sekarang ini.
Kami belum bisa.
Melaksanakan niat baik tersebut.
Ane minta maaf sebesar-besarnya.
Karena aneh belum bisa bertaaruf.
Dengan anaknya Pak Sobari, Laila.
Karena aneh belum ada niatan.
Sama sekali untuk berumah tangga.
Dan Anda juga belum.
Ada persiapan apa-apa.
Dan yang lebih penting, ane belum dapat.
Pekerjaan dan penghasilan tetap.
Sekali lagi ane minta maaf Pak Sobari.
Dan ane yakin insya Allah.
Laila bakal mendapatkan calon suami yang diharapkan.
Sekali lagi Bang Sobari.
Ane sekeluarga minta maaf.
Semoga Bang Sobari.
Bisa memaafkan kita semua.
Yang namanya kehendak seseorang.
Kagak bisa dipaksain.
Bang Sobari gak kenapa-napa.

Namanya manusia sih kan ada rasa kecewanya.
Biar kata sedikit, Pak Ustadz.
Saya percaya ame Pak Ustadz.
Maupun ame Jamal.
Sedikit pun kagak ada niatan.
Nyakitin keluarga saya.
Intinya jadi niatan yang terbaik.
Buat keluarga saya maupun buat.
Keluarga Ustadz Jakaria.
Sekarang aneh jadi.
Lega jadinya Bang Subar.
Ngeselin banget sih jadi orang.
Udah tahu anaknya patah hati.
Waduh, kagak beres nih, kagak bener nih.
Tuh orang ya udah gue bejek-bejek.
Udah gue minta pertanggungjawaban.
Dari itu orang.
Aduh.
Bikin kesel aja, Babe.
Kuatkanlah hati hamba ya Allah.
Biar Lela bisa ikhlas menerima.
Semua keputusan ini, ya Allah.
Ayah kangen banget sama Rumana.
Mudah-mudahan aja dia ada di minimarketnya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.